Gue berdoa juga buat lo, Ang.
Lu juga ditakdirkan.
Bersama orang tua lo.
Gue doain buat kalian berdua ya.
Semoga hubungan kalian sama ibu kalian tuh baik ya.
Gua walaupun aman amat.
Bagus itu, Tom.
Curhat tentang Aman Ahmad wae. Curhat.
Mau bawain. Bener tuh Bang Ustadz.
Antum ngerti apa?
Tidak ane ngomong apa?
Asal nyebut aja antum.
Itu lagi Ustadz Zainal.
Apa sih yang dia dapetin di Mesir?
Ustadz Jenal ada benernya juga tuh Bang Ustadz.
Ustadz juga sih suka memas manasi orang.
Iya, Bang Ustadz sendiri tahu kan.
Kalau si Fengki sama teman-temannya itu liar.
Tidak bisa mereka diteriakin sedikit pun.

Bang Ustadz, istilah katanya itu.
Senggol bacok, Bang Ustadz.
Antum berdua kalau tidak suka sama ana.
Langsung bicara di depan ana.
Ada anak di sini saat ini berdiri di depan antum.
Kenapa antum belain Ustadz Zainal?
Lu kagak bikin masalah.
Lu tuh jaga keamanan.
Bukan bikin masalah.

Ada apa, Bang?
Ini, Mak, ada yang di kamar mandi gak mau keluar.
Ini pasti ada hubungannya sama lo.
Si Kator di dalam kan?
Ya, Maman. Ada dalam.
Minggir, Bang, minggir, minggir, minggir.
Ini kenapa? Kenapa?
Ini Mak, di dalam lama banget. Dari
Dari tadi nggak keluar-keluar, Mak.
Udah kebelet saya, Mak.
Dobrak aja, Ma.
Kagak usah didobrak.
Gue tahu nih yang di dalam siapa.
Gua hitung sampai tiga yang dalam keluar.
Cantik. Bang Aboy. Kan gua.
Kagak ada penting-pentingnya.
Atuh kan Neneng teh mau ngobrol dulu.
Di peraturan di pondok pesantren.
Ini nggak boleh.
Laki-laki sama perempuan.
Kata Mang Kandar, kalau misalnya ada perempuan.
Sama laki-laki berduaan, yang ketiganya.
Tahu, tahu, tahu, tahu, tahu, tahu. Tapi Neneng mah percaya.
Bang Apoy teh bisa ngelindungin Neneng dari para setan.
Neneng belum minum obat ya, belum ya?
Kan Neneng mah sehat atuh.
Pasti pengen ngobrol dulu sama Neneng.
Kangen ini mah.
Paksa deh gue.
Lu ngeliat Wianti gak?
Oh, Teh Wianti. Teh Wianti mah pulang.
Tadi teh udah.
Iya, katanya mah disuruh pulang sama bapaknya.
Si Dimas mau ngelamar Lia.
Sono lu, jauh-jauh.
1 kilometer dari gue.
Aduh, badan gue.
Pegel-pegel nih. Ang, pinjem dong.
Keseleo kuadrat. Lagian lu ngapa sih? Si Faruk lu ladenin. Jadi begini nih terusannya nih.
Tom, saya nggak bakal kepancing kalau dia cuma ngehina saya.
Tapi kalau udah ngina teman-teman saya nggak bisa tinggal diem, Tom.
Kom, gue punya kabar gembira.
Lah, kenapa muka lu pade?
Rambut acak-acakan begitu.
Kenapa? Bawel lu. No, temen lu no, temen lu no. Lihat tuh, temen lu kelakuannya.
Sok nanya-nanya, emang kamu peduli? Pura-pura peduli juga.
Ya peduli dong, Ang. Masa nggak peduli sama temen?
Kenapa sih lu pade?
Ini biasa tuh, separuh.
Aku salahin.
Emang tuh orangnya.
Gak bisa hidup. Kagak demen dia kalau kagak cari masalah.
Tadi lu masuk sini cengar-cengir. Katanya ada kabar gembira. Kabar gembira apaan?
Gue ketemu sama ibu gue.
Di mana kamu ketemunya?
Di dapur, Ang.
Iya, di belakang pesantren.
Di belakang pesantren.
Ternyata emak lu cediyoh.
Bapaknya dong.
Ibu gua ngelamar kerja di sini, bantuin Cedio di dapur.
Walaupun kamu masa kecilnya kurang bahagia sampai sekarang.
Ibu kamu ada bisa nyaksiin.
Alhamdulillah banget ya.
Gue berdoa juga buat lo, Al.
Lu juga ditakdirkan.
Baik lagi.
Bersama orang tua Elang.
Iya, gue doain buat kalian berdua ya.
Semoga hubungan kalian sama ibu kalian tuh baik ya.
Gue walaupun amanah mart gue dijual emak gue.
Tetep gue sayang sama gue.
Bagus itu, Tom.
Curhat tentang Aman Ahmad wae.
Kecewa juga nama.
Mau bawain es batu buat lo.
Kenapa masih diem?
Keluar ambil lagi.
Ambil lagi. Ambil ngapain di sini?
Ntar gue pijitin sekalian.
Bu, masih ada pecelnya nggak? Satu aja buat buka puasa ibu saya.
Masih, ibu sudah siapin kok.
Ibu tahu kamu bakalan datang.
Alhamdulillah. Kasih ya, Bu.
Masih sama 4.000.
Ini Bu, 4.000.
Ya, makasih ya.
Ibu, kenapa nggak dikasih harga biasa aja?
Anak itu kebiasaan kalau dikasih harga segitu terus.
Yang ada ibu bisa rugi.
Anak itu tulang punggung keluarga, Bu.
Ibunya sakit lumpuh.
Cuma bisa tiduran di kasur.
Yang benar, Bu.
Terus anak itu kerja apaan, Bu?
Dia kerja jadi kuli panggul.
Ke mana-mana selalu bawa buku pelajaran.
Pinter kayaknya anaknya ya, Bu.
Dia tuh gak mau mengemis.
Saya kasih pecel gratis saja dia nggak mau.
Kayaknya ibunya ngajarin seperti itu, Bu.
Jadi saya merasa berdosa.
Kalau nggak memberikan harga yang pantas buat dia.
Masya Allah, berbakti sekali ya Bu anak itu.
Batu esnya habis.
Tadi dia bilang.
Diborong sama santri.
Kebiasaan kamu mah, Pi.
Lagu lame lu, Vi.
Kamu kenapa, Poy?
Badan lu juga sakit-sakit habis berantem tadi.
Mau buka puasa.
Buka puasa siang-siang.
Terus lu kenapa, Poi?
Nggak ada angin, nggak ada hujan.
Muka lu ditekuk aja.
Kayak uang lecek tukang parkiran lu.
Wianti kunaon, Poy?
Wianti mau pulang ke rumahnya.
Kenapa lu ngomong alhamdulillah lu?
Ya alhamdulillah bener.
Dia pulang ke rumahnya.
Bukan ke rumah orang lain.
Kan nyasar ntar.
Otak lu masih sama aja.
Iya rasanya.
Jangan, Poy.
Sama Wali Sinar.
Husnuzon wae, Poy.
Mungkin Wianti teh pulang teh ada urusan.
Dia mau nyebar undangannya sebentar lagi.
Wianti pulang ada urusan.
Pengen dilamar sama Dimas dong.
Kita turut berduka cita.
Iya, Poy. Manusia mah kalau nggak diuji.
Elus dada aja.